Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Presiden Joko Widodo hari ini mengunjungi jembatan Holtekam.
Yang berada di atas Teluk Yotefa.
Jembatan ini menghubungkan kota Jayapura dengan distrik Muara Tami.
Di Provinsi Papua dan Papua Nugini.
Presiden juga mencoba berjalan sekitar 100 meter di atas jembatan.
Yang baru selesai 80% ini.
Proyek jembatan sepanjang 732 meter ini dikerjakan sejak Mei 2015 lalu.
Dan diharapkan rampung akhir tahun 2017.
Jembatan senilai 943,6 miliar rupiah ini dikerjakan oleh konsorsium PT Pembangunan Perumahan.
PT Hutama Karya, dan PT Nindya Karya.
Presiden dan Ibu Iriana Joko Widodo juga sempat mencoba menaiki kapal Mitra Catur 5.
Yang berlayar di Teluk Yotefa di bawah jembatan Holtekam.
Untuk melihat dari dekat pembuatan jembatan tersebut.
Jadi sebuah jembatan yang paling panjang.
Yang kita harapkan akan menumbuhkan titik-titik perekonomian baru di Jayapura dan sekitarnya.
Karena ini nanti akan bisa memperpendek jarak dari kota Jayapura menuju ke Skouw.
Yang biasanya ditempuh 2,5 jam dengan ada.